Kita ke informasi tentang Pilkada DKI Jakarta, di mana calon gubernur dan juga wakil gubernur dari Partai Gerindra dan PKS Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Akan melanjutkan sejumlah program pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini.
Termasuk program Kartu Jakarta Pintar KJP hingga BPJS Kesehatan lantaran program ini masih dianggap pamungkas untuk menyelesaikan kesulitan ekonomi di tengah masyarakat.
Dan dalam kunjungan serta sosialisasinya di kawasan Jakarta Barat, Sandiaga menyatakan dengan kecakapan Anies Baswedan sebagai mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Maka program KJP bisa dievaluasi agar implementasinya jauh lebih baik, termasuk mengenai penyalahgunaan substitusi kartu menjadi uang tunai.
Sandiaga optimistis peningkatan program KJP mampu meningkatkan taraf pendidikan masyarakat ibu kota.
Kita akan lakukan suatu.
Program yang meneruskan KJP ini, tapi juga meningkatkan tingkat efisiensi dan efektivitas dari program KJP ini.